Saya tengah berada di salah satu lokasi posko pengungsian yang tepatnya berada di rumah pemotongan hewan Tamarunang di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Dan saya juga ingin melihat saat ini kondisi warga di dalam begitu, karena ini dikatakan sebagai salah satu pusat pengungsian dengan pengungsi yang paling banyak ada di Kabupaten Gowa.
Jadi jumlahnya yang pertama itu sekitar 800 sampai menyentuh 840 warga yang mengungsi di sini.
Namun seiring dengan berjalannya waktu, warga yang berada di sini sekarang hanya sekitar 740-an, tapi itu masih termasuk jumlah yang banyak.
Dan tadi saya juga baru melihat bahwa sudah tersedia sejak kemarin pihak dari Dinas Kesehatan, posko terpadu Dinas Kesehatan yang bergabung dengan TNI dan Polri untuk bisa memeriksa kondisi kesehatan warga.
kapan di sini ya mak
Emang sore bisa.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.